Bentuk dukungan pada kita. Dukungan pada gembira.
Gerakan mendukung Bandung yang indah, ramah, dan aman.
Meskipun Bang Edi belum bisa hadir, kita tepuk tangan untuk beliau.
Aku berangkat kuliah dulu.
Kita kerjakan PR yang gampang dulu. Setelah itu baru yang susah.
Kita mau terus diam aja.
Saya belum ada ide kalau ngawal yang di terminal terus.
Kita buang waktu.
Kemarin kita coba ngejebak mereka.
Tapi yang mau dijebak malah nggak muncul.
Gak ada yang ngebuntutin kalian?
Saya punya ide.
Kita ganggu bisnis mereka.
Nanti pasti mereka muncul nyari kita.
Udah. Udah. Pegangan.
Setelah dipecat Yayat.
Kamu nggak ada pemasukan?
Padahal anak buah Yayat semua kamu yang cari.
Makanya kalau ketemu mau saya hajar.
Ya udah, kita ketemu sekarang.
Yang mau saya hajar Yayat, bukan Kang Ujang.
Kalau sama Kang Ujang mah saya nggak berani.
Hati-hati, Kang Murad.
Aku
gak bisa kejar
Kalau kita janjian di tempat.
Iya, tapi kalau PJS Komandan tahu,
Aku bisa kena SP 2.
Komandan aku lagi sakit.
Kang Yayat naik pangkat jadi PJS komandan.
Kalau komandan kamu udah sembuh.
Kang Yayat turun pangkat lagi?
Hari Sabtu atau Minggu gimana?
Menurut Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Kalau kerjanya sehari 8 jam.
Seminggu liburnya 2 hari.
Kalau kerjanya sehari 7 jam.
Seminggu liburinnya satu hari.
Gak ikut undang-undang ketenagakerjaan.
Kalau gitu kamu demo aja.
Kalau sama Agus?
Kalau kamu di backing saya sama Kang Murad?
Dari Bang Edi.
Sebagai bentuk dukungan pada kita.
Dukungan pada gembira. Gerakan mendukung Bandung yang indah.
Ramah dan aman.
Meskipun Bang Edi belum bisa hadir.
Kita tepuk tangan untuk beliau.
Aku berangkat kuliah dulu.
Kalian adalah perwakilan dari 5 kelurahan.
Dari 139 kelurahan.
Itu masih terlalu kecil.
Tapi kelak akan menjadi besar.
Perlahan tapi pasti.

Pemuda dan pemudi dari kelurahan lain.
Sehingga seluruh pemuda dan pemudi Kota Bandung.
Akan menjadi gembira.
Akan menjadi bagian dari gerakan mendukung Bandung yang indah.
Ramah dan aman.
Parkiran diambil alih Didu.
Akang ini yang nyuruh.
Parkiran diambil alih Adidu.
Parkiran diambil alih Adidu.
Bilang ke Didu.